Utang Indonesia ke Tiongkok melesat tajam jadi 326 triliun rupiah.
Bank Indonesia mencatat utang luar negeri Indonesia per Juli 2023 naik 0,07% sekitar 6.092 triliun rupiah.
Dilansir CNBC Indonesia, BI menyebut porsi kreditur utang luar negeri Indonesia masih didominasi oleh Singapura, yakni 14,17%. Bank Indonesia.
Peringkat berikutnya diisi oleh Amerika Serikat dan Jepang.
Tiongkok berada di posisi keempat sebagai pemberi utang kepada Indonesia.
Namun dalam 10 bulan terakhir, utang Indonesia ke Tiongkok meningkat menjadi 325,95 triliun rupiah pada Juli 2022.